Bagi Anda yang hobi melanggar lalu lintas, mulai sekarang lebih baik berhati-hati.
Pasalnya, Pemkot Surabaya sedang melakukan uji coba kamera pengawas CCTV.
Yang ada di setiap stopan lalu lintas untuk merekam seluruh aktivitas pengendara.
Jika ada yang melanggar, petugas akan memberikan surat tilang.
Yang akan diantarkan langsung ke rumah pengendara.
Sejak seminggu terakhir, Pemkot Surabaya melalui Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Melakukan uji coba kamera CCTV pengawas pengendara nakal.
Saat ini Dishub Kota Surabaya telah memiliki 500 kamera CCTV pengawas.
Namun untuk kamera CCTV penindakan baru satu yang sudah diuji coba.
Yaitu di perempatan Jalan Manyar, areal Terminal Bratang, Surabaya.
Kamera CCTV ini terintegrasi dengan ruang CCTV milik Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Karena kami ingin memastikan dulu kesiapan alatnya secara pasti.
Nanti kalau alat secara teknis nanti sudah pasti.
Baru akan kami tindak lanjuti dengan rapat bersama instansi terkait.
Fungsi kamera CCTV ini untuk memfoto plat nomor dan merekam kejadian kendaraan.
Yang melanggar lalu lintas di lampu merah, di antaranya melewati stop line.
Melawan arus, menerobos lampu merah hingga tak dilengkapi kelengkapan berkendara.
Selanjutnya, Satlantas Polrestabes Surabaya akan memberikan tilang.
Yang akan diantarkan ke rumah si pengendara.
Nanti polisi akan berada di SITS atau Command Center.
Untuk melihat pelanggaran lalu lintas yang ada, sehingga nanti akan di zoom, di capture.
Nah, itu dijadikan dasar bahwa dia telah melanggar lalu lintas itu sebenarnya.
Program CCTV pengawas pengendara nakal di Surabaya ini.
Telah mendapatkan restu dari Komisi C DPRD Kota Surabaya. Untuk sarana dan prasarana memang dilakukan oleh Dinas Perhubungan Kota Surabaya, sehingga itu tidak
Bagi kami, kami akan mendukung sepenuhnya. Bagi masyarakat Surabaya, meski merasa was-was dengan program ini,
Namun mayoritas masyarakat setuju jika diterapkan.
Setuju aja sih, soalnya kan sekarang orang-orang takutnya kalau ada polisi. Nah, sekarang kalau nggak ada polisi pun mereka bisa hati-hati.
Program kamera CCTV pengawas ini sendiri dianggap dapat memberikan edukasi.
Kepada masyarakat Surabaya untuk lebih tertib berlalu lintas.
Wahyu Pratama, Surabaya.